Doa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Semoga Unang panjang umur.
Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rezekinya yang panjang.
Semoga bisa kita nikmati bersama.
Kenapa sih, Ki?
Keluarga Dudung selalu aja begitu.
Ya sudah Nang, biarkan saja.
Gak usah dibalas.
Biar Tuhan semuanya yang membalas.
Tapi kan, Kek, kita kan nggak punya uang untuk makan.
Semua rezeki itu Tuhan yang ngatur.
Dari mana yang mesen sepatu, kek?
Begini saja, Nang.
Kita bikin sandal karet seperti biasanya.
Lagian tadi udah mau ban bekas kok, Kek.
Kabur.
Topi, ampun.
ampun taufiq ampun
Mereka itu bukan setan, Nang. Mereka itu adalah kurcaci. Kurcaci.
Apakah kurcaci malu jahat, kek? Undang, mereka itu makhluk baik. Buktinya tujuh.
Kurcaci itu telah membuatkan sepatu buat kita. Oh, jadi yang membuat sepatu itu Kurcaci? Iya.
Mereka kedinginan, Nang. Berarti, kek, kita harus membuat baju buat mereka, kek. Iya. Iya. Sebagai tanda terima kasih, kek. Iya.
Ternyata tujuh kurcaci pembuat sepatu itu berasal dari kota kayu.
Itu, Nang. Ya, Kek. Berarti kotak kayu itu kotak ajaib, Kek. Iya.
Anak-anak, mudah-mudahan uang ini bermanfaat bagi kalian.
Semuanya dan akan membawa berkah bagi semuanya.
Banget tuh anak. Tahu kalau Unang dan kakek dapat rezeki lagi.

Naga itu nyebelin banget. Kenapa?

Selamatan ulang tahun pakai ngundang anak yatim sama anak.
Banget sih tuh orang. Mendingan.
salah berakadis gunung sama kakinya gimana pak setuju
hai kalau begitu kita berangkat
Setuju. Kalau begitu kita berangkat sekarang. Ayo. Anak-anak, sebelum hidangan ini kita santap, alangkah baiknya kalau kita
Panjatkan doa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Unang panjang umur.
Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rezekinya yang panjang. Semoga bisa kita.
Nikmati bersama.
Kalian ini memang sombong. Bikin selamatan gak undang keluarga kami.
Pak Dudung sekeluarga yang saya hormati, bukannya saya tidak mau mengundang.
Tahun undang ini hanya mengundang anak-anak miskin dan anak yatim piatu.
Kalau Pak Dudung sekeluarga merasa fakir miskin, silakan duduk, silakan. Ah, udah.
Ma.
Tenang ya, tenang anak-anak. Nggak ada apa-apa.
Anak-anak, nggak usah diambil hati. Keluarga Bapak Dudung itu memang begitu. Tapi tenang.
Teman-teman, nanti aku akan buat acara pesta-pesta gini lagi. Sekarang makan apa adanya. Ayo, ayo.
Gado-gado itu dari kota.
Teman-teman, kalian boleh bawa kado-kado ini pulang kok. Asik. Ya. Ambil, ambil, ambil, ambil itu.
Alhamdulillah, semuanya ini rahmat dari Tuhan Yang Maha Kuasa.
Wow, ada makanan nih.
Indah sekali pakaian ini.
Ini buat siapa ya?
Ya pasti buat kita lah.
Hitung aja bajunya.
Pasti ada tujuh.
Bob.
Kita jadi keren.
Nah.